Di Kementerian Sekretariat Negara. Jokowi mengaku menerima banyak masukan terkait seleksi Dewan Pengawas KPK. Hingga kini Presiden belum menentukan nama-nama yang akan dipilih sebagai Dewas KPK. Ini masih dalam proses penyaringan oleh tim internal di Sekneg, jadi belum pada proses finalisasi, masih masukan-masukan yang sangat banyak. Tapi yang jelas kita ingin memilih yang terbaik, yang tentu saja memiliki track record yang baik, integritas yang baik. Ini masih proses berjalan, belum final. Kan masih, masih tanggal 20-an kan? Mantan Ketua Umum Muhammadiyah, Syafi'i Ma'arif menolak diusulkan sebagai Dewan Pengawas. Faktor usia menjadi alasan Buya Syafi'i menolak.
tapi yang kita ingin memilih yang terbaik yang tentu saja memiliki track record yang baik integritas yang baik
Individu di KPK, publik berharap Dewas diisi orang-orang lurus berpihak kepada rakyat, tak main mata dengan koruptor.
Mulai dari aktivis, ahli hukum, mantan pimpinan KPK saat ini.
Tengah berjalan, Mbak, karena memang Presiden ingin mendapatkan aspirasi sebanyak-banyaknya ya dari berbagai pihak, memberikan masukan. Nah, tapi memang kita punya.
Deadline tanggal 21 Desember kan akan diangkat pimpinan KPK dan berdasarkan undang-undang jelas bahwa pengangkatan Dewan Pengawas juga akan dilakukan pada saat yang bersamaan. Mbak Dini, kategorinya atau kriterianya.
Seperti apa? Kriterianya sih jelas ya, kalau kita lihat di pasal 37D Undang-Undang 19 2019 itu kan sudah jelas ya syarat-syarat normatif gitu. Ya. Salah satunya mungkin yang perlu ditekankan adalah poin mengenai memiliki integritas moral dan keteladanan.
Dan kemudian tidak pernah punya track record sebagai terpidana yang diancam dengan pidana penjara paling singkat 5 tahun.
Jadi berarti tidak boleh pernah diancam dengan pidana penjara 5 tahun atau lebih, Mbak. Gitu.
Kalau yang lain kan kita bisa lihat dengan jelas ya mengenai background education.
Kemudian syarat untuk netral, tidak menjadi anggota atau pengurus parpol.
Dan seperti itu.
Jadi memang seperti juga Pak Presiden sampaikan, ini kan punya tugas yang cukup berat nih ya.
Dewan Pengawas KPK.
Jadi memang harus orang yang betul-betul punya track record yang bersih.
Dan juga punya kemampuan ya, Mbak.
Nggak cukup hanya track record saja bersih.
Tapi dia juga harus punya pengalaman, pengetahuan, dan keahlian yang memadai.
Di bidang hukum dan juga di bidang audit pemeriksaan keuangan.
Seperti itu, Mbak.
Apakah penegak hukum dipertimbangkan?
Saya rasa kita mempertimbangkan dari semua kalangan ya Mbak.
Sepanjang memang memenuhi syarat-syarat normatif tadi gitu kan.
Yang jelas targetnya adalah kita akan mencari yang terbaik dari apa yang ada.
Oke, di sini sudah ada Mas Tama S. Langkun.
Saya akan ke Mas Tama. Mas Tama.
Semestinya bicara soal integritas.
Dan etik itu.
Kalau misalnya Dewan Pengawas.
Ya harus lebih jauh.
Lebih suci lagi daripada para pimpinan KPK.
Katakanlah begitu ya.
Nah, mungkin begini ya Mbak Putri dan Mbak Dini.
Terkait dengan Dewas ini kan sebetulnya ICW sendiri.
Kemudian bersama dengan pimpinan KPK juga.
Yang sekarang masih menjabat.
Kita sedang judicial review.
Artinya memang kita masih keberatan terkait dengan.
Pembentukan undang-undang yang hanya 13.
Hari tanpa ada akuntabilitas.
Dan ujungnya masalahnya banyak.
Termasuk bermuara pada dewan pengawas.
Nah, terkait dengan Dewas.
Jadi kan sebetulnya secara sikap.
Kita masih banyak mempertanyakan.
Dan sedang menguji konsep ini.
Meskipun kita belum masuk ke material dari dewan pengawas.
Nah, tetapi kita lihat dari pandangan undang undangnya sendiri.
Kalau saya boleh menilai.
Posisi Dewas secara hukum.
Berdasarkan Undang-Undang 19.
Ada grafisnya ini kita tampilkan.
Dia itu lebih loose.
Atau misalnya standarnya.
Itu berada standarnya di bawah dari pimpinan KPK.
Dari undang-undangnya ini.
Misalnya dari kata-kata.
Kalau mau jadi pimpinan KPK.
Dia tidak boleh melakukan perbuatan tercelah.
Jadi tercelah saja.
Itu sudah menjadi salah satu faktor penggugur.
Menjadi pimpinan KPK.
Tapi dewan pengawas.
Dia harus sudah terbukti.
Pernah melakukan tindak pidana.
Jadi yang satu.
Sudah terbukti dulu.
Ketika dia tercelah saja.
Sudah bisa digugurkan.
Kalau kita bicara soal kewenangannya.
Posisi dewan pengawas itu lebih kuat.
Dia sebetulnya tidak.
Tidak hanya sebatas mengawasi.
Tapi dia juga melakukan fungsi eksekutor.
Pelaksana pada konsep criminal justice system.
Pro Justisia dipegang dewas.
Kan berarti oke.
Maksud saya itu.
Jadi kayak misalnya.
Dia menentukan penyadapan.
Dia menentukan penggeledahan.
Dia menentukan penyitaan.
Kalau kepolisian, kejaksaan.
Dia nggak perlu izin mana.
Dewan pengawas kira-kira begitu.
Nah, ini butuh izin.
Artinya dia punya kendali.
Dan dia harus 1 kali 24 jam.
Permohonan izin penyadapan.
Permohonan tertulis ya?
Ya, permohonan tertulis.
Artinya memang dia punya kuasa.
Bisa dia mengizinkan.
Atau tidak mengizinkan.
Ini menurut bayangan saya.
Itu ada pada dewan pengawas.
Kita berharap sebetulnya.
Dari awal saya sudah statement bahwa.
Kita sedang mempermasalahkan posisinya.
Tetapi dia harus lebih kuat secara standar.
Jadi kalau yang satu.
Tercela saja sudah gugur.
Yang satu masa harus nunggu putusan pidana.
Yang lain misalnya.
Itu betul betul mekanismenya panjang.
Panjang dalam arti begini.
Dalam arti dia tidak hanya pansel.
Tapi dia juga dipilih oleh DPR.
Dewan pengawas itu hanya dikonsultasikan.
Apa Anda takut ada apa preferensi?
Ini bukan soal ketakutan.
Tetapi ke depan.
Ini menjadi peluang yang sangat besar.
Dalam hal ini adalah presiden.
Untuk menguasai KPK dalam tanda kutip.
Oke, melalui dewan pengawas.
Ketika presidennya bagus.
Tentu saja itu akan bagus-bagus aja.
Tetapi jika presidennya misalnya punya catatan.
Di kemudian hari.
Tentu ini akan menjadi.
Masalah yang serius.
Karena dominasi presiden.
Itu sangat besar.
Fungsi yang sangat sentral di KPK.
Oke, karena menjadi lucu apabila
Undang-undang kemudian dicocok-cocokkan.
Dengan siapa presidennya.
Presiden yang sekarang.
membentuk undang undang ini yang baru
Sebagai sebuah sistem.
Harusnya dia bisa.
Dan satu lagi.
Sejatinya yang saya katakan tadi.
Dia bukan mengawas.
Dia tidak hanya mengawas.
Tetapi dia juga.
Yang sifatnya eksekutif.
Oke, bagaimana dengan KPK?
Bagaimana suara KPK?
Jurubicara KPK saat ini.
Kami dari gedung KPK.
Halo. Malam, Mbak.
Halo, selamat malam.
Ada delay seperti yang.
Terkait dengan pemilihan Dewan Pengawas.
Saat ini sedang berlangsung.
Bagaimanapun yang akan menggunakan ini.
Sudahkah ada kriteria?
Yang mungkin disiapkan oleh KPK.
Dan juga teman-teman KPK.
Beberapa pimpinan KPK.
Juga masih berjuang untuk.
Ya, kalau kriteria dewan pengawas itu.
Tentu bukan domain.
Kewenangan itu sekarang.
DPR juga tidak.
Berwenang untuk memilih itu.
Domain itu sepenuhnya ada pada presiden.
Soal dewan pengawas.
Mungkin kita perlu clearkan satu hal ya.
Yang jadi persoalan.
Atau ingin tidak diawasi.
Pengawasan terhadap KPK itu sudah.
Sangat kompleks ya.
Sebelum undang undang ini ada.
Kalaupun ada satu pengawasan.
Yang lebih intens dilakukan.
Poinnya bukan di sana.
Yang diberikan kewenangan pengawasan.
Tetapi dia juga punya kewenangan.
Yang berada dalam ranah.
Dalam tanda kutip misalnya.
Di luar ranah pengawasan itu sendiri.
Memberikan izin soal penyadapan.
Ini terkait langsung dengan
Nadi penanganan perkara di KPK.
Kemudian izin soal penggeledahan.
Dan izin soal penyitaan.
Dewan Pengawas memutuskan.
Tidak memberikan izin tersebut.
Izin tersebut mungkin baru diberikan.
Setelah jangka waktu.
Justru dibutuhkan pemberian izin yang lebih cepat.
Pertanyaan yang disampaikan Tama tadi.
Siapa yang mengawasi dewan pengawas?
Itu yang pertama.
Secara regulasi kalau kita lihat.
Ada satu pasal yang sangat krusial.
Di Undang Undang KPK.
Pimpinan dan pegawai KPK itu.
Tidak boleh bertemu dengan orang-orang.
Yang terkait dengan perkara.
Tidak boleh menjadi komisaris.
Tidak boleh menjadi direksi.
Tidak boleh menjadi pemimpin organisasi yang lain.
Dan bahkan ada ancaman pidananya.
Pasal ini tidak berlaku.
Untuk Dewan Pengawas.
Ada standar etik yang.
Bahkan lebih lemah.
Untuk orang orang yang akan melakukan pengawasan.
Ini kritik regulasi yang juga kami terima.
Yang disampaikan oleh sejumlah.
Pengamat hukum dan juga masyarakat.
Oleh karena itu.
Karena Undang-Undang Nomor 19 ini.
Mendelegasikan ada dua aturan setidaknya.
Pertama, peraturan pemerintah.
Tentang tata cara pengangkatan dewan pengawas.
Dan yang kedua peraturan presiden.
Terkait dengan organ pelaksana badan pengawas itu.
Maka di aturan turunan inilah.
Yang saya yakin sekarang.
Sedang dikerjakan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Di aturan turunan inilah.
Beberapa kelemahan kelemahan itu.
Diharapkan bisa ditutupi.
Misalnya mekanisme yang lebih clear.
Pertanggungjawaban pada publik.
Dan juga menjawab pertanyaan.
Yang mungkin sederhana tapi penting.
Yaitu siapa yang mengawasi dewan pengawas.
Kalau ada dewan pengawas yang melanggar etik.
Maka perlakuannya sama.
Dengan pimpinan KPK yang melanggar etik.
Pimpinan KPK kalau diduga melanggar etik.
Dibentuklah sidang komite etik.
Yang isi atau majelis sidang komite etik itu.
Dominan berasal dari unsur luar KPK.
Ini salah satu bentuk terobosan.
Pertanggungjawaban KPK pada publik.
Agar unsur pimpinannya.
Atau pucuk pucuk pimpinannya.
Itu bisa lebih terawasi.
Karena kewenangan KPK juga cukup besar untuk itu.
Nah, ini perlu dirumuskan secara serius.
Untuk bisa menampik.
Dan minimal menjawab.
Keresahan dari publik tersebut.
Sudah jauh dari soal persyaratan dan.
Dan siapa saja yang pantas untuk berada di Dewan Pengawas KPK.
Saya akan ke Mbak Dini sekarang.
Mendengarkan tentu saja.
Dialog yang tadi berlangsung di sini ya Mbak Dini.
Ya, soal kekhawatiran-kekhawatiran yang ada.
Syarat-syarat untuk menjadi dewan pengawas.
Jauh lebih rendah.
Daripada syarat untuk menjadi pimpinan KPK itu sendiri.
Karena ini dewan pengawas.
Yang cukup berat.
Bahwa kualifikasi daripada dewan pengawas ini.
Harus di atas.
Daripada yang diawasi.
Tapi tadi menanggapi Mas Tama.
Saya rasa juga tidak tepat ya.
Kalau dikatakan bahwa.
Dewan Pengawas itu bisa.
Melakukan perbuatan tercela.
Mungkin tidak spesifik.
Kata-katanya itu tidak ber apa.
Tidak melakukan perbuatan tercela.
Tapi kalau kita lihat di
Huruf D dan E dari pasal 37D.
Jelas bahwa persyaratannya adalah.
Memiliki integritas moral dan keteladanan.
Meskipun ini memang sumir ya.
Kemudian huruf E adalah berkelakuan baik.
Jadi sebetulnya bisa ditarik dari situ.
Bahwa dewan pengawas juga harus berkelakuan baik.
Tidak boleh tercela.
Dan kemudian kalau kita lihat lagi.
Pasal di bawahnya mengenai pemberhentian.
Anggota dewan pengawas.
Itu salah satu poinnya adalah.
Pada saat dia melakukan perbuatan tercela.
Di situ disebut.
Maka dia harus dipecat.
Jadi seperti tadi yang Mas Febri sampaikan.
Itu persis seperti apa yang ada dalam pikiran kami.
Bahwa yang penting semangatnya di Undang-Undang 19 2019 ini.
Adalah untuk penguatan KPK.
Dalam arti peningkatan kinerja KPK.
Karena tadi kekhawatirannya Mas Febri dan Mas Tama.
Juga sebenarnya sama dengan kita.
Bahwa kita tidak ingin ada abuse of power kan.
Kita tidak ingin ada satu pihak yang mempunyai power sebegitu besar.
Yang tidak terkendali.
Dan justru itulah yang menjadi cikal bakal.
Daripada revisi Undang-Undang KPK.
Dan juga adanya sekarang Dewan Pengawas.
Kalau misalnya dari Dewan Pengawas sendiri.
Anda tidak khawatir ada abuse of power itu, Mbak Dini?
Karena justru di situ ada kemampuan untuk mengizinkan.
Dan tidak mengizinkan penyadapan.
Jadi sebenarnya undang-undang ini menurut kita.
Memang masih namanya juga undang-undang ya Mbak ya.
Undang-undang pasti kan mengaturnya secara luas, April.
Jadi kita setuju dengan tadi yang disampaikan Mas Febri.
Bahwa perlu ada peraturan pelaksana.
Yang mengatur hal-hal ini secara lebih definitif.
Secara teknis gitu kan.
Untuk memitigasi apa namanya kekosongan hukum gitu kan.
Jadi bisa diperketat di dalam PP mungkin.
Peraturan pelaksana daripada undang-undang ini.
Jadi itu bisa kita atur.
Tanpa mementahkan konsep daripada dewan pengawas itu sendiri.
Karena memang Dewan Pengawas itu hadir.
Itu dengan prinsip kita tuh bekerja harus saling mengawasi.
Seperti halnya Presiden, Mahkamah Agung, DPR.
Kita bekerja dengan konsep check and balance, saling mengawasi.
Jadi KPK juga kan sebenarnya suatu institusi yang punya beban cukup berat ya, Mbak.
Untuk pemberantasan korupsi.
Dan karenanya sangat penting untuk kita punya satu mekanisme.
Bahwa KPK ini terlindungi dan tidak digunakan sebagai alat politik misalnya.
Atau kepentingan pihak-pihak tertentu.
Seperti itu, Mbak, semangatnya.
Oke, bagaimana dengan Dewan Pengawas?
Karena bagaimanapun Dewan Pengawas ditunjuk langsung oleh Presiden.
Apa jaminannya ini tidak digunakan untuk kepentingan tertentu?
Mbak Dini nanti setelah jeda ya.
Dijawab setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Presiden mengatakan kita akan memilih yang betul-betul, yang kredibel, terbaik, kompeten, dan profesional. Berdasarkan
Juga memiliki politik hukum. Politik hukum pemerintah itu menghormati hukum positif.
Dan yang kedua, politiknya adalah politik anti korupsi.
Jadi proses pemilihan itu sudah masuk dalam kriteria itu.
Politik hukum pemerintah adalah politik anti korupsi yang saat ini sedang kita bahas malam hari ini.
Tadi sempat sebelum jeda.
Ada Mbak Dini menyampaikan melalui sambungan telepon.
Menyampaikan dewan pengawas memang sejatinya untuk mengawasi.
memastikan kpk ini dihormati
Tidak digunakan oleh pihak-pihak mana pun.
Atau kepentingan politik mana pun.
Bagaimana jika ada juga yang menduga atau berpikiran
Bagaimana dengan dewan pengawas?
Bagaimana memastikan Dewan Pengawas tidak digunakan oleh penguasa?
Untuk mengegolkan kepentingan kepentingannya.
Oke, jadi kayaknya kalau saya dengar tadi diskusi dengan Mas Tama.
Juga Mas Febri ya.
Seperti saya katakan tadi, ketakutan kita sama.
Kita tidak ingin ada satu pihak yang memiliki kekuasaan yang absolut.
Yang tidak bisa dipantau.
Tidak bisa dimonitor, tidak bisa dikendalikan.
Dan sebetulnya kalau kita mau objektif,
Itu kan kelemahan KPK selama ini ya.
Di mana KPK bisa melakukan penyadapan tanpa batas.
Di mana orang bisa jadi tersangka seumur hidup.
Kasusnya digantung tanpa kejelasan.
Itu kan juga mesti kita pikirkan, Mbak.
Nah, jadi.
Sekarang ini cuma tinggal kita mencari bagaimana titik equilibriumnya.
Kalau dibilang presiden menentukan sendiri.
Nggak benar juga gitu.
Kalau kita lihat di Undang-Undang 19 2019 jelas.
Presiden menetapkan betul.
Tapi juga membuat tim internal, panitia seleksi.
Untuk mendengarkan aspirasi masyarakat.
Dan kriterianya kan juga jelas.
Kalau sampai katakanlah misalnya ada dewan pengawas yang menyimpang gitu ya.
Berarti kan dia sudah tidak lagi memenuhi kriteria yang diharuskan oleh undang-undang.
Ya berarti kan dia harus dipecat.
Nah, sekarang kalau misalnya ketakutannya.
Iya, ini kenapa kok jadi presiden yang menetapkan?
Pertanyaan saya sama juga.
Apakah dengan ditetapkan diangkat oleh DPR?
Itu betul-betul menegasikan kemungkinan bahwa tidak akan ada permainan.
Pertanyaannya sama kan?
Jadi sebenarnya isu yang kita hadapi itu sama.
Kita nggak bisa melihat cuma dari satu ekstrim kiri ke ekstrim kanan.
Kita harus cari jalan tengah.
Gimana mencapai titik equilibrium.
Supaya semuanya ini seimbang.
Gimana check and balance itu berjalan.
Karena justru itu adalah problem yang kita hadapi selama ini.
Di mana tidak ada check and balance.
Selama ini juga pimpinan KPK diangkat oleh DPR kan?
Nah, ini menurut saya logika logika yang harus kita lihat.
Pada fakta yang terjadi selama ini.
Nah, kalau kemudian misalnya kita melihat.
Kenapa pimpinan KPK perlu dewan pengawas?
Karena dia absolut.
Dia melanggar ini, itu, dan segala macam.
Takutnya ini itu dan segala macam.
Padahal fakta selama ini misalnya.
Pimpinan KPK kalau dia melanggar etik.
Banyak yang kena sanksi etik.
Pimpinan KPK yang kemudian dihentikan karena tersangka.
Pimpinan KPK yang sampai dipidana juga ada.
Mekanisme yang sekarang berjalan itu sudah bisa membuat.
Pimpinan KPK tidak bisa semaunya.
Nah, itu yang kemudian terjadi.
Nah sekarang tetap itu merupakan hal yang menakutkan.
Bagi pembuat undang-undang.
Sehingga dibuatlah dewan pengawas.
Nah, sekarang kita lihat konstruksi hukumnya.
Dewan pengawas tersebut itu sebetulnya memindahkan.
Perpindahan dari kewenangannya pimpinan.
Digeser kepada dewan pengawas.
Nah, dewan pengawasnya itu kemudian tadi yang saya
Febri sudah sampaikan bahwa kalau kemudian dia bertemu.
Dengan pihak yang ada hubungan dengan perkara nggak ada pidana.
Beda sama pimpinan. Misalnya pimpinan ketemu dengan pihak yang ada perkara, dia bisa langsung dipidana. Pegawai ketemu dengan pihak yang ada kepentingan.
Dengan perkara bisa dipidana juga. Nah, dewan pengawas tidak.
Dia lebih loose gitu loh.
Dia lebih longgar sistem pengawasannya.
Nah, fakta yang selama ini terjadi misalnya.
Tadi saya sudah sampaikan bahwa kalau pimpinan KPK.
Itu tercelak saja, itu bisa digugurkan.
Nah, faktanya selama ini kata-kata yang tafsirnya
Sangat luas tadi, ketika dia tidak dikunci.
dengan perpindahan dari kewenangannya
itu bisa digugurkan

luas dari hal yang tadi

nah ini juga bisa dikira sebagai hal yang lebih

luas dari hal yang tadi

bisa didengar pada newspaper nya
dia bisa danyakan gini
Aja. Nah, itu menjadi.
Selama ini bahwa ketika.
Menggunakan tafsir yang sangat longgar tadi, maka potensi-potensi diterobos akan begitu saja bisa.
Diloloskan. Apalagi yang nggak diatur. Apalagi misalnya yang syarat cuma harus punya integritas.
Moral, harus jujur, berkelakuan baik dan segala macam. Syarat-syarat normatif ya. Itu yang sangat normatif tadi dalam.
Bayangan kita, faktanya selama ini itu diterobos. Bahwa kalau memang anggota Dewan Pengawas.
Melakukan perbuatan tercela, dia harus diberhentikan. Itu jelas di bagian pemberhentian. Jadi menurut
Saya kita no issue ya. Untuk perbuatan tercela sama-sama apply across the board baik kepada
Pimpinan KPK maupun juga pada Dewan Pengawas. Ini syarat pengangkatan untuk dapat diangkat bahasanya.
Ya, ini untuk dapat diangkat. Kita belum bicara soal setelah menjabat. Oh, lain ceritanya. Setelah
Menjabat dan sebelum diangkat itu beda. Kita bicara soal syarat dan kita bicara soal pasca dia menjabat.
Setelah dia menjabat. Ini yang kemudian dianggap nggak ada masalah bagi pemerintah. Menurut saya kita terlalu Padahal fakta.
Selama ini kita ikutin kita ikutin pelanggaran-pelanggaran, pembentukan. Kepada yang sebetulnya
KPK selama ini sampai dengan saat ini. Gimana Mbak Dini? Enggak, menurut saya ini hanya masalah.
Saya setuju bahwa ini mungkin ada masalah sedikit inkonsistensi masalah drafting. Dan itu sebetulnya.
Bisa kita jembatani tanpa kita harus beribut-ribut panjang lebar pada peraturan pelaksanaannya.
Semudah itu. Kita bicarakan saja peraturan pelaksanaannya seperti apa supaya semua kekhawatiran ini.
Bisa diselesaikan, bisa dikunci, nggak apa-apa, kita bisa atur seketat mungkin nanti di peraturan pelaksanaan. Ya kita.
Menghargai ya bahwa sekarang memang masih ada proses judicial review di MK, meskipun kita tahu juga kemarin ada.
Fakta bahwa Presiden Jokowi tidak menandatangani revisi undang-undang ini karena memang ya masih.
Ada beberapa hal mungkin yang memang beliau juga belum menyetujui. Jadi ya oke. Sekalipun memang
Sekalipun Pak Jokowi juga tahu akan secara otomatis berlaku ketika tidak ditandatangani.
Tapi kan memang dari sisi politis itu tidak semudah itu ya Mbak ya.
Memang ini juga terjadi pada saat undang-undang MKD kan kita tahu.
Lolos begitu saja tanpa ditatangi presiden, 30 hari setelah DPR ketok palu langsung berlaku.
Maka yang kita lakukan adalah ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi ya nggak apa-apa gitu, kita menghargai proses ini, kita lihat nanti gimana putusan Mahkamah Konstitusi.
Kemudian juga kita pikirkan bagaimana kita membuat peraturan pelaksanaan yang lebih rigid.
Untuk menjawab semua kekhawatiran dari teman-teman ini. Begitu, Mbak.
Oke, peraturan pelaksanaan ini akan dikeluarkan kapan, Mbak Dini?
Soalnya ini kan juga sekarang masih ada isu Dewan Pengawas dulu nih, tanggal 21 Desember kan.
Kemudian itu pasti juga akan dilaksanakan segera mungkin gitu loh.
Karena memang kan kita nggak bisa berlama-lama ya untuk membuat peraturan pelaksanaan daripada undang-undang ini.
Ya sampai juga kita menunggulah hasil dari Mahkamah Konstitusi seperti apa, Mbak.
Oke, saya ke Mas Febri sekarang. Mas Febri, ada tanggapan lain?
Saya kira ada beberapa koreksi yang cukup mendasar ya, yang terhadap apa yang disampaikan oleh Mbak Dini tadi.
Pertama, mungkin sebaiknya kita tidak menyampaikan informasi yang keliru atau menutupi beberapa kebenaran yang sudah jadi diskusi di publik.
Apa iya undang-undang KPK yang baru ini tadi dikatakan untuk memperkuat KPK?
Kami di KPK justru tidak merasa undang undang baru ini memperkuat KPK.
Justru dari kajian yang dilakukan setidaknya ada 26 poin yang beresiko melemahkan.
Tapi kami paham sebagai pelaksana undang-undang tentu saja secara institusional KPK tetap berada dalam koridor pelaksana undang-undang itu.
Sebelumnya kami sudah diskusi cukup panjang dan bahkan kalau mau dilihat ke belakang.
Belakang proses pembahasan undang-undang ini bahkan tidak melibatkan KPK di waktu-waktu akhir yang dikebut sedemikian rupa tersebut.
Itu yang pertama.
Jadi janganlah kemudian informasi informasi yang tidak benar disampaikan pada publik dan tentu itu harus dipertanggungjawabkan.
Yang kedua, tadi kalau dikatakan beberapa tudingan terhadap KPK melakukan penyadapan secara sembarangan.
Saya ingin minta Mbak Dini menunjukkan satu saja.
Kasus penyadapan yang salah atau keliru yang dilakukan oleh KPK.
Karena penyadapan hanya bisa dilakukan ketika proses penyelidikan dimulai.
Jadi tidak mungkin semua pihak itu disadap oleh KPK.
Dan yang kedua, bukti penyadapan KPK itu diterima oleh pengadilan dan bisa dilihat dari putusan-putusan pengadilan yang ada.
Jadi kami berharap pernyataan-pernyataan yang menyesatkan seperti itu bisa lebih hati-hati.
Untuk disampaikan.
Jangan sampai ada kekeliruan pemahaman seolah-olah semua ini terjadi karena penyadapan dilakukan secara sembarangan.
Kami bantah itu secara serius.
Dan yang kedua, terkait dengan penyebutan ada tersangka yang seumur hidup.
Perlu juga dipahami ketika seseorang meninggal dunia, meskipun ia ditetapkan tersangka satu tahun sebelumnya atau mungkin beberapa bulan sebelumnya.
Itu di luar kekuasaan manusia.
Karena kita bicara soal.
Penetapan tersangka adalah bicara soal bukti yang cukup.
Kalau ada tersangka-tersangka yang diproses lebih dari 2 tahun, perlu dilihat konteks kasusnya secara spesifik.
Misalnya, hari ini kami sudah menyelesaikan penyidikan kasus korupsi dan pencucian uang yang terkait dengan mantan Direktur Utama PT Garuda Indonesia.
Kenapa butuh waktu lebih dari 2 tahun atau tepatnya dua
karena ada bukti di beberapa negara

Ada bukti di beberapa negara.
Yang harus kami cari dan ada kerjasama internasional yang harus kami lakukan.
Yang kedua, ada fakta baru kontrak-kontrak miliaran dolar Amerika.
Yang dilakukan oleh Garuda Indonesia pada saat itu.
Untuk pesawat, pengadaan mesin pesawat dan juga perawatan.
Yang ada di beberapa negara.
Dan bahkan aliran dananya juga kami telusuri dari 20 miliar sampai dengan 100 miliar.
Jadi harapan kami ini bisa dilihat secara lebih spesifik.
Termasuk satu kasus yang mungkin banyak jadi pertanyaan adalah.
Dengan tersangka RJ Lino itu pun juga sudah kami jelaskan ke DPR.
Jadi kami harap kita tidak bisa tidak melakukan lompatan lompatan logika.
Untuk mencari pembenaran bahwa undang-undang ini dibutuhkan.
Kalau bicara soal pengawasan, coba tunjukkan pada kami satu institusi saja.
Di mana pucuk pimpinannya.
Bisa dijatuhkan sanksi dengan mekanisme pengawasan internal.
Dan ada komite etik yang melibatkan unsur non KPK yang lebih dominan di sana.
Ini yang saya kira perlu kita lihat dan kita luruskan secara hati hati.
Mbak Dini, silakan.
Pertama saya mau ingin meluruskan ya, tidak ada niat sama sekali gitu dari pihak kami.
Untuk menyampaikan informasi yang misleading gitu.
Jadi kita hanya ingin menekankan bahwa semangatnya adalah sama nih kita.
Jadi teman-teman ICW, teman-teman KPK gitu ya.
Seharusnya jangan melihat pemerintah sebagai musuh.
Karena saya ingin menekankan di sini sekali lagi bahwa.
Percayalah bahwa dari pemerintah itu tetap semangatnya anti korupsi.
Masalah ada technical issue yang memang tidak pas gitu kan.
Masalah drafting juga.
Yang tidak pas, itu kan bisa kita bicarakan.
Saya mau konfirmasi lagi, apakah ini semata-mata teknis, Mas Tama?
Ya, tadi ya yang saya katakan di awal bahwa proses pengujian sedang berlangsung.
Dan yang ingin kita sampaikan adalah ini bukan soal permasalahan teknis penulisan.
Mungkin yang teknis ada, contohnya misalnya sempat dikatakan bukan 50 tahun loh batas minimal.
Tapi 50 tahun, tapi sudah dikoreksi sudah 50 tahun.
Nah, hal-hal yang lain justru itu sangat-sangat substansi.
Sehingga kesalahan-kesalahan penulisan yang tentu saja tidak patut terjadi pada saat undang-undang itu dibuat.
Menurut saya juga akan menjadi kritik yang baru.
Tetapi permasalahan yang sedang kita hadapi adalah undang undang KPK yang saat ini berlaku.
Memiliki banyak celah dibandingkan undang undang yang sebelumnya.
Yang justru kalau kemudian semangatnya menguatkan, kita tidak melihat hal tersebut di undang undang yang baru.
Ini yang kemudian terjadi.
Jadi bukan masalah soal teknis penulisan, kemudian soal drafting dan lain sebagainya, tidak.
Ini masalah yang sangat substansi.
Secara formil sedang diuji, secara material pun ada kelompok kelompok lain yang sedang menguji.
Kalau menurut saya kembali lagi tadi ya Mbak Putri, intinya menurut saya sih apa yang kita mau sama.
Kita juga sama-sama mau tidak ada satu pihak apa pun, lembaga apa pun yang punya absolute power.
Yang tidak bisa dibatasi dan tidak bisa dikontrol.
Kalau tadi Mas Febri sebagai juru bicara KPK pasti akan menjelaskan secara normatif.
Mengenai prosedur idealnya tentang suatu penyadapan.
Tapi kalau kita mau jujur, juga banyak terjadi di lapangan penyadapan itu tidak seperti prosedur yang tadi Mas Febri jelaskan.
Jadi itu adalah Apa contohnya, Mbak
apa contohnya mbak dini

Mbak Dini, saya kira pernyataan tadi harus dipertanggungjawabkan.
Coba jelaskan, buktikan di sini penyadapan yang mana yang dikatakan melanggar prosedur dan siapa yang melakukan penyadapan. Saya tidak mau masuk ke dalam teknis itu, Mas, gitu ya.
saya tidak mau masuk ke dalam teknis itu ya saya tidak mau masuk ke dalam teknis itu ya saya tidak mau masuk ke dalam teknis itu ya saya tidak mau masuk ke dalam teknis itu ya
Bukan hanya berada di KPK, tetapi juga berada di kepolisian, di kejaksaan, dan instansi lain.
Kalau argumentasi itu Anda sampaikan dan kemudian ada juga pernyataan seolah olah menghadapkan KPK dengan pemerintah, itu akan lebih memperkeruh situasi.
Kita sedang bicara soal substansi. Anda bicara soal pelanggaran-pelanggaran yang tidak bisa Anda buktikan.
Tolong dijelaskan lebih clear agar tidak ada kekeliruan pemahaman di publik soal ini.
Saya tidak mau menjelaskan kepada hal yang teknis seperti itu ya Mas, tapi gini aja.
Ini kan kita tahu bahwa semua pihak itu tidak ada yang sempurna.
Jadi saya juga meminta dari pihak teman-teman KPK gitu ya, juga mau berbesar hati membuka diri untuk evaluasi.
Pasti tidak ada hal yang sempurna, iya nggak mungkin kalau KPK selama ini juga tanpa salah kan, Mas.
Nah, kita sama-sama berpikirlah gitu ke depan, gimana caranya untuk membuat KPK ini menjadi sesuatu yang lebih baik.
Nah, sekarang memang kalau misalnya memang ada hal-hal dianggap dalam undang-undang ini memperlemah KPK, silahkan diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan pemerintah menghargai itu.
Ya, dan sudah dilakukan ya?
Jadi kalau saya mau mengajak teman-teman KPK, ICW, ayo kita sama-sama.
Karena sebenarnya kita ini satu semangat anti korupsi.
Kita mau KPK bekerja lebih baik.
Kita tidak mau ada satu lembaga institusi yang punya absolute power dan tidak bisa diawasi.
Seperti itu aja sih Mbak, sesederhana itu.
Oke, oke, baik. Kita lanjutkan diskusi ini setelah jeda. Kita jeda dulu.
Mas Febri tetap bersama kami. Anda kembali bersama kami.
Dikepung oleh berbagai kepentingan politik praktis, berbagai kepentingan pihak-pihak yang tidak mau atau merasa terganggu dengan pemberantasan korupsi.
Saya ingin kasih contoh dengan data saja, dari kasus-kasus yang ditangani oleh KPK, yang paling dominan itu adalah korupsi politik.
Jadi memang ratusan anggota DPR, DPRD, dan kepala daerah yang kami tangani itu bisa membongkar banyak sekali praktek persekongkolan antar kekuatan politik dengan kekuatan bisnis.
Kalau kita tarik dari akar korupsi yang sesungguhnya, akar korupsi itu memang terjadi ketika ada persekongkolan kekuatan politik dan kekuatan bisnis.
Nah, ini yang dibongkar oleh KPK selama ini baik di tingkat nasional ataupun di tingkat daerah.
Apakah karena ini kemudian banyak pihak terganggu dan kemudian berbagai upaya pelemahan terjadi, saya kira dalam konteks inilah KPK juga mengajak semua pihak.
Siapa pun itu yang masih punya komitmen pemberantasan korupsi untuk terus bergerak dan berupaya melawan korupsi ini.
Meskipun pasti jauh lebih sulit dibanding waktu-waktu sebelumnya.
Oke, Mas Tama, disampaikan katanya akan diprioritaskan diisi oleh.
Aktivis-aktivis anti korupsi untuk Dewan Pengawas ini?
Ya, tentu konsentrasi kita tentu pertama akan habis pada JR.
Karena ketika kita kemudian membantah semua proses yang kemudian kita anggap masalah secara formil, secara material pun juga banyak hal-hal yang menjadi catatan.
Tentu saja ini menjadi paket yang tidak kita setujui.
Tetapi kalau bicara kemudian ada pertanyaan, bagaimana kalau aktivis yang mengisi jabatan di dewan pengawas?
Ini bukan soal aktivis atau bukan, ini bukan.
Soal apakah dia seorang penegak hukum atau bukan.
Atau mantan pimpinan KPK sekalipun.
Yang kita mau lihat justru bagaimana mekanisme rekrutmennya.
Bagaimana ke depan fungsi fungsi pengawasan yang tentu saja yang sudah kita lihat dalam undang undang.
Itu lebih longgar ketimbang undang undang yang sebelumnya.
Bahkan misalnya dalam hal fungsi fungsi pengawasan ini juga tidak hanya dilihat dari fungsi itu saja.
Tetapi harus dilihat lagi misalnya bagaimana ketika dia menjalankan fungsi fungsi pro justisia.
Nah, ini yang menurut saya justru akan ada ruang ruang baru.
Dan ada tanggung jawab baru bagi masyarakat untuk mengkontrol prosesnya.
Kemudian media juga harus ikut lebih aktif dalam hal mengontrol KPK ke depan.
Nah, yang kita mau tegaskan adalah ini bukan soal aktivis atau bukan.
Tapi ini bicara soal bagaimana kriterianya, bagaimana syaratnya.
Bagaimana mekanismenya, bagaimana standar etik yang lebih tinggi.
Bagaimana kalau kemudian terjadi penyimpangan yang itu nggak diatur sama undang undang?
Apakah mau diatur dengan peraturan pemerintah?
Menurut saya akan jadi masalah baru. Diatur dalam undang-undang saja bisa diterobos.
Apalagi yang atur hanya sekelas peraturan pemerintah.
Jadi yang saya mau sampaikan, ini bukan masalah yang sederhana, ini masalah yang serius.
Jadi tidak bisa kemudian disederhanakan begitu saja.
Oke, Mbak Dini.
Ya, kalau menurut saya, kalau kita lihat dari angle itu, Mbak,
Tadi satu poin kenapa Presiden kok kesannya punya voting absolut gitu kan dalam mengangkat dewan pengawas.
Tapi pertanyaan yang serupa juga ada.
Kalaupun itu diangkat oleh DPR, apakah iya betul?
Tidak akan terjadi semacam absolute power di situ.
Kemudian kalau kita bicara undang-undang saja dilanggar, apalagi PP, bukan di situ sih sebetulnya.
Pada saat sesuatu menjadi hukum, apakah dia undang-undang, apakah dia PP, apakah Kepres,
Itu adalah hukum dan tidak boleh dilanggar.
Jadi ini sebenarnya kan masalah mentalitas, Mbak.
Dan karenanya kita juga ingin mengajak masyarakat untuk jangan terlalu berkutat kepada isu ini.
Ini penting, tapi ini kan hanya salah satu bagian daripada semangat anti korupsi, yaitu penanganan korektif.
Setelah terjadi korupsi.
Kita tangkap, OTT dan sebagainya.
Tapi yang tidak kalah penting, yang selama ini mungkin luput dari perhatian kita.
Dan tidak menjadi fokus adalah preventif.
Langkah-langkah preventif yang pastinya akan jauh lebih efektif, efisien karena lebih murah ya.
Itu yang dilupakan oleh kita.
Preventif itu tanggung jawab siapa kalau misalnya sekarang mau dibahas?
Preventif tanggung jawab pemerintah dan juga masyarakat kita bersama lah, Mbak.
Pastinya ya, negara ini adalah milik kita bersama.
Jadi nggak ada yang dibilang harus tanggung jawab satu.
Ini tanggung jawab kita bersama.
Sekarang penanaman nilai-nilai kejujuran, kebajikan, semangat anti korupsi.
Itu juga sebetulnya kan perlu ditanamkan sejak usia dini.
Apakah kita pernah lari ke sana?
Masuk ke kurikulum pendidikan, ya kan?
Nah, sekarang presiden.
Sekolah sudah ada ya?
Betul, ada sekolah-sekolah yang binaan KPK.
Punya kantin kejujuran gitu kan.
Di Jakarta juga mungkin ada sekitar 5 SD.
Dan beberapa SMP, SMA.
Itu kan juga hal yang sebenarnya juga harus jadi perhatian kita.
Nah, kalau kita lihat yang dilakukan Pak Jokowi sekarang,
Dia juga banyak melakukan langkah-langkah preventif.
Dari sejak Oktober sampai sekarang.
Kalau kita lihat.
Beliau sudah mempunyai wacana untuk reformasi birokrasi.
Jadi hal-hal yang sifatnya juga preventif.
Jadi marilah kita melihat hal ini.
Jangan hanya terbatas kepada masalah.
Oh, pelemahan KPK, Undang-Undang 19.
Memang masih ada isu dalam hal ini.
Nah, makanya kita juga menghargai proses JR.
Di Mahkamah Konstitusi.
Karena memang semangatnya sama.
Kita semangatnya anti korupsi.
Dan kita juga tidak ingin ada abuse of power.
Di level mana pun juga.
Jadi sebenarnya sama, Mbak, gitu loh. Oke.
Baik, Mbak Dini, terima kasih banyak.
Terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Mas Tama, terima kasih banyak.
Kita kembali berdiskusi nanti ketika.
Mungkin ketika para anggota Dewan Pengawas ini.
Sudah terpilih dan diperkenalkan kepada publik ya.
Kami kembali dengan informasi lain.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.